Empat bank besar nasional berencana akan menyatukan sistem pembayaran non-tunai yang berbasis elektronik.
Berarti lebih murah ya infrastrukturnya.
Adalah 4 bank yaitu Bank Mandiri, BNI, BCA, juga Bank BRI yang sebelumnya memiliki sistem uang elektronik masing-masing.
Ternyata mereka saat ini berencana untuk melebur sistem cashless tersebut ke dalam satu jaringan bersama dalam waktu dekat.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktur Utama Bank Mandiri Kartika Wiroatmojo mengatakan kerjasama tersebut merupakan implementasi penandatanganan nota kesepahaman tentang interkonektivitas dan interoperabilitas National Payment Gateway yang diinisiasi oleh Bank Indonesia.
Ia menargetkan sistem ini sudah rampung dalam 2 bulan ke depan.